Sementara itu, Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan menemukan sejumlah kejanggalan dalam hasil rekonstruksi penembakan yang menewaskan 6 anggota Front Pembela Islam.
Adanya kejanggalan tersebut membuat Kontras berharap kasus penembakan dapat diselesaikan oleh tim independen dari Komnas HAM.
Wakil Koordinator 3 Kontras Rivanlee Anandar mengungkapkan kejanggalan itu ditemukan dari beberapa pernyataan pihak kepolisian yang dianggap kontradiktif dengan hasil rekonstruksi yang digelar.
Selain itu, kejanggalan lain adalah pihak kepolisian tidak mengundang pihak korban dalam hal ini FPI untuk mengawal kasus tersebut.
Adanya temuan kejanggalan itu membuat Kontras berharap kasus penembakan ini dapat diselesaikan oleh tim independen dari Komnas HAM.
Ya, ada kejanggalan. Apakah saat rekonstruksi teman-teman FPI diundang sebagai pihak korban atau coba membuka dan memberikan jaminan terhadap mereka tentang informasi.
Semuanya dengan terbuka apakah iya atau tidak gitu. Nah.
Itu kejanggalan dalam bentuk proses pengundangan gitu.
Apalagi Kontras sebagai lembaga juga diundang, namun terkesan terburu-buru.
Kami khawatir kalau proses rekonstruksinya juga mengalami banyak kejanggalan-kejanggalan lain.